Beberapa hal yang membuat masyarakat tertarik memelihara ikan hias cupang adalah keindahan warna, bentuk, dan cara perawatan yang tergolong mudah.
Namun cara perawatan yang kurang tepat dapat merusak sirip dan ekor ikan hias cupang.
Padahal sirip dan ekor merupakan daya tarik utama ikan hias ini.
Menurut Fandi, salah satu breeder di Jawa Barat, perawatan merupakan kunci untuk melestarikan bentuk dan warna ikan hias cupang.
Air untuk ikan cupang sebaiknya diendapkan selama 24 jam untuk menghilangkan kandungan bakteri dan kaporit.
Air dalam wadah hendaknya diganti setiap 3 hari sekali.
Satu itu tetap air, yang kedua itu pakan.
Pakan yang bagus itu ya otomatis akan membuat ikan kita akan sehat dan lebih cerah warnanya.
Yang baik kan pasti banyak mengandung protein.
Itu ada kayak moina atau biasa kita sebut kutu air, ada jentik nyamuk, atau kita bilang encu, atau cacing bloodworm atau cacing sutra.
Gitu. Kontesnya kan kita main kontes biar tahu.
Selain warna dan bentuk yang bagus, ikan hias ini menjadi incaran para kolektor karena perawatannya relatif mudah yang hanya membutuhkan modal wadah, air, dan makanan.
Dari perawatan sendiri pun ya ikan cupang itu tidak terlalu mahal lah dibandingkan dengan ikan-ikan hias yang lain gitu.
Itu yang membuat saya tertarik untuk mengkoleksi ikan cupang.
Walau modal perawatan tidak besar, dibutuhkan perhatian lebih untuk mempertahankan keindahan ikan hias cupang.

Segini misalnya. Dia 45.000.